Mas Aryo, kenapa sedih seperti itu?
Mas lapar, Nawangsi. Nanti akan Mas lanjutkan pahatannya.
Mas, aku sangat berterima kasih pada Mas.
Mas selalu membuat Nawangsi bahagia.
Tanpa Mas, apa jadinya Nawangsi di rumah ini?
Apa itu dari Raden Fusena?
Aku akan pulang besok tepat pada matahari terbit.
Ayahku Tumenggung Bagawanta meninggal dunia.
Aku akan mewarisi kekuasaannya.
Namun saat akan dilatih nanti, aku membutuhkan garwo patmi.
Nawangsi, maukah engkau menjadi pendampingku?
Temui aku di pelabuhan. Aku harap engkau mau.
Nawangsi, kamu akan menemui Raden Fusena kan?
Aku akan pulang besok tepat pada matahari terbit.
Ayahku Tumenggung Bagawanta meninggal dunia.
Aku akan mewarisi kekuasaannya.
Namun saat akan dilatih nanti.
Aku membutuhkan garwo, Patmi.
Maukah engkau menjadi pendampingku?
Temui aku di pelabuhan.
Aku harap engkau mau.
Kamu akan menemui Raden Fusena, kan?
Aku datang ke sini.
Tidak untuk mencegahmu.
Tak lama lagi kamu akan tinggal di Katumenggungan.
Masmu ini akan mengabadikanmu dalam pahatan.
Untuk terakhir kalinya.
Berikan senyum terindahmu.
Untuk terakhir kalinya aku memahat dirimu.
Kenapa wajahmu seperti itu?
Terakhir kalinya, Mas.
Suatu saat nanti.
Mas akan menjadi seniman terkenal, Nawangsi.
Mas tidak bisa memahatmu terus-menerus.
Mereka pasti meminta Mas.
Untuk memahat para tumenggung.
Bahkan Raja Majapahit.
Seperti itu, Nawangsi.
Senyumlah terus seperti itu.
Aku harus tersenyum terus.
Aku
Apa hasilnya bagus, Mas?
Tentu saja.
Kenapa sedih seperti itu?
Mas.
Nanti akan Mas lanjutkan pahatan.
Mas, aku sangat berterima kasih pada.
Selalu membuat Nawangsi bahagia.
Tanpa Mas, apa jadinya Nawangsi di rumah ini?
Jika kau tidak ada di rumah ini, menurutmu aku akan menjadi seperti apa?
Jika kau pergi dengan Raden Fusena, bagaimana dengan hidupku nantinya?
Surat dari siapa ini?
Ini pasti surat dari Raden Kusena untuk Nawangsi.
Oh tidak, Raden Fusena besok akan pulang, Biung.
Dan dia akan melamar Nawangsi.
Nawangsi pasti sudah tahu surat ini.
Awas saja dia akan benar-benar aku hajar.
Tunggu Sinta, kamu jangan terburu-buru.
Kamu harus pikirkan bagaimana caranya untuk membuat Nawangsi tidak pergi besok.
Aku tidak tahu, Biung.
Aryo kan sangat mencintai Nawangsi.
Hanya dia satu-satunya yang bisa membuat Nawangsi tidak pergi.
Benar, Biung. Aku akan mendekati Mas Aryo.
Hanya dia yang bisa mencegah Nawangsi.
Kita lihat besok.
Semoga saja Sinta bisa membujuk Aryo.
Dengan begitu Aryo bisa menggantikan Nawangsi.
Untuk bertemu Raden Fusena.
Kamu pikir kamu siapa, Nawangsi? Hah?
Kamu bukan anak kandungku.
Tentu saja aku akan mendulukan Sinta anak kandungku.
Untuk apa kamu jatuh cinta pada
Benar-benar sangat bodoh kamu.
Biarlah ini menjadi rahasiaku.
Sampai Sinta mendapatkan cinta Raden Fusena.
Dan derajat keluargaku bisa naik.
Dan saat waktu itu datang.
Aku akan bongkar semuanya.
Aku akan katakan pada semuanya kalau kamu bukanlah anak kandungku.
Sangat pintar kamu, Gendis.
Sampai di mana kekuatan kamu?
fusena aku ingin menikah denganmu
Nawangsi.
Tolong berhenti di samping dia.